Jangan sia-siakan waktu Anda bersama keluarga di sisa libur panjang ini.
Karena besok sudah mulai beraktivitas sekolah lagi ya.
Nah, ini tidak ada salahnya mengajak putra-putri Anda untuk mengasah kreativitas dan juga imajinasi mereka.
Salah satunya dengan belajar menggambar, mewarnai, dan juga memanfaatkan limbah bekas.
Tentu sudah sangat biasa dan kadang membosankan. Nah, ada baiknya Anda mengajak putra-putri Anda untuk melakukan aktivitas yang positif dan juga edukatif. Misalnya mewarnai, menggambar, atau bahkan memanfaatkan limbah bekas seperti ini.
Tidak hanya bisa mengasah kreativitas dan juga imajinasi mereka.
Ini bisa melatih fokus mereka dan juga bisa mengenalkan kepada mereka untuk bisa peduli terhadap lingkungan sekitar.
Tangan-tangan kecil ini begitu lihai memadukan gradasi warna pada kaleng-kaleng bekas.
Barang yang awalnya tidak berharga disulap menjadi kreasi yang cantik.
Seperti inilah kegiatan anak-anak di Sanggar Lukis Dunia Gambar dan Kampung Inggris di Tangerang Selatan.
Sanggar yang didirikan 7 tahun lalu ini terbuka bagi siapa saja yang ingin mengasah kemampuan menggambar, mewarnai, atau bahkan melukis.
Sanggar ini sudah memiliki murid hingga 350 anak.
Sang pendiri sanggar Marianto atau akrab disapa Kak Roy tak pernah memasang tarif.
Bagi mereka yang tidak mampu, pintu sanggar selalu terbuka.
7 tahun yang lalu kita berdiri dengan tujuan untuk anak-anak dapat berkreasi, beraktivitas.
Bekal untuk di masa yang akan datang.
Dari paling kecil kita ada usia 4 tahun sampai dia SMA.
Sampai SMA ya, dari SD, SMP, dan SMA.
Mereka dapat berkreasi, mereka dapat menggambar, mereka dapat melukis, dan lain sebagainya.
Menggambar dan mewarnai tak hanya sekedar memainkan pensil atau krayon.
Kak Roy akan mengajarkan teknik menggambar dan mewarnai dari dasar.
Mulai dari teknik menggores garis hingga teknik gradasi warna.
Menggambar dan mewarnai. Menggambar, mewarnain.
Suka. Pernah bikin apa aja?
Tempat pensil, kayak banyak deh.
Yang tak kalah penting, anak-anak juga distimulasi untuk membuat aneka kerajinan dari barang bekas.
Mulai dari keranjang dari kertas bekas, tempat pensil dari botol, hingga robot-robotan dari alat tulis yang tidak terpakai.
Kalau dulu dia mewarnainya masih berantakan, keluar garis, nggak penuh gitu.
Sekarang alhamdulillah sudah lebih fokus, motorik halusnya juga sudah lebih terarah lah.
Sanggar ini juga berafiliasi dengan Kampung Inggris di Pare, Kediri dengan membuka kursus bahasa Inggris.
Bicara prestasi tidak main-main.
Puluhan prestasi dari tingkat nasional dan internasional berhasil disabet murid sanggar ini.
Kampung Kinayungan tempat sanggar ini berdiri juga terpilih sebagai salah satu pemenang Lomba Kampung Piala Dunia Transmedia.
Dengan kreasi kampung bola tiga dimensi yang melibatkan warga sekitar.
Ladia Rahma, Banten.